Makan malam di restoran bersama orang terkasih mungkin sudah biasa.
Namun bagaimana jika makan malam dilakukan di lantai tertinggi gedung pencakar langit?
Pasti seru tentunya.
Selain dimanjakan dengan kuliner lezat,
Kita juga bisa menyaksikan panorama malam Surabaya dari ketinggian.
Seperti apa? Berikut liputannya.
Restoran berkonsep rooftop saat ini makin menjamur dan sudah menjadi gaya hidup warga kota Surabaya.
Banyaknya gedung pencakar langit dengan lampu kerlap-kerlip saat malam hari di Kota Pahlawan.
Menjadi pemandangan menarik.
Hal inilah yang menginspirasi sebuah hotel di Jalan Embong Malang, Surabaya.
Untuk membuat sky lounge berkonsep rooftop.
Konsep ini unik karena berpadu dengan kamar chairman.
Di lantai 22.
Di tempat ini, pemandangan langit yang luas dan terbuka bisa dinikmati dari berbagai sudut.
Gazebo atau gubuk kayu yang berada di pojok rooftop.
Semakin membuat suasana nongkrong menjadi lebih nyaman.
Tak hanya pemandangan malam Surabaya yang indah.
Di lokasi ini kita juga akan disuguhi 5 menu masakan berbeda bertaraf internasional.
Di antaranya chicken cordon bleu dan waffle sambal mata spesial telur.
Kedua makanan unik.
Yang memadukan cita rasa western dan nusantara ini.
Akan menjadikan momen nongkrong lebih berwarna.
Yang berbeda di sini biasanya pakai mashed potato, udah biasa.
Kita di sini pakai pasta Alfredo.
Biasanya juga vegetable-nya itu cuma wortel atau apa.
Ini kita pakai berbeda, red cabbage salad. Apa
Konsep Urban Sky Lounge ini sengaja dibuat untuk menggait konsumen lebih luas.
Terutama bagi para anak muda yang peduli dengan

Juga nggak terlalu yang asin gitu.
Kalau aku sih suka.
Apalagi kalau misalnya makan ini kan kayak udah mau dinner.
Terus ditemani kayak pemandangan di belakang ini kan bagus banget ya.
Pas banget sih.
Kan sekarang lagi zaman ya kalau kita ngadain acara.
Terus kumpul-kumpul di rooftop dengan view yang kayak gini.
Terus angin-angin yang semilir ke kita.
Hidup di kota besar kerap menjadikan pikiran penat dan jenuh.
Namun tak ada salahnya kita mencoba melihat kota dari sudut pandang lain.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?